Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi. Komisi untuk Orang Hilang dan Korban Tindak Kekerasan atau Kontras melakukan investigasi kasus terbunuhnya.
Dua mahasiswa Kendari. Hasil investigasi menunjukkan penembakan dengan senjata api dilakukan untuk membubarkan massa di Kendari.
Kontras melakukan pendalaman fakta terkait unjuk rasa pada 26 September di Kendari.
Berdasarkan hasil investigasi, Kontras menemukan fakta penembakan dengan senjata api sejak awal telah dilakukan untuk tujuan pembubaran massa.
Kontras juga menyebut meninggalnya dua mahasiswa Universitas Halu Oleo, Yusuf Kardawi dan Larandi, diduga akibat tembakan peluru tajam.
Temuan kami mengindikasikan bahwa sebetulnya korban jiwa akibat dugaan penembakan itu tidak hanya satu orang.
Tapi dua orang, yaitu Yusuf Kardawi dan Randi gitu ya.
Dan sebetulnya kalau dalam fakta yang kami dapatkan, yang pertama kali menjadi korban penembakan diduga adalah Yusuf Kardawi.
Yang selama ini dianggap meninggal karena luka pukulan atau penganiayaan.
Itu yang pertama. Yang kedua, mengafirmasi bahwa memang arah penembakan diduga datang dari sekitar daerah kantor Dinas Ketenagakerjaan.
Yang mana di tempat itu sudah dijaga atau.
Diisi oleh anggota kepolisian. Kira-kira itu di antaranya ya.
Aksi unjuk rasa menentang sejumlah rancangan undang-undang kontroversial berujung tewasnya 5 orang.
Tiga orang adalah pelajar dan mahasiswa dari Jakarta, sementara dua orang lainnya mahasiswa dari Kendari, Sulawesi Tenggara.
Hasil investigasi Kontras memperoleh fakta ada kejanggalan penyebab kematian para korban.
Benarkah ada dugaan pelanggaran dalam penanganan aksi demonstrasi mahasiswa?
Dan bagaimana seharusnya rekomendasi
Ini ditanggapi, kita akan membahasnya dengan sejumlah narasumber yang sudah hadir di studio malam hari ini.
Ada Mas Rifanli Anandar, Kepala Biro Penelitian Pemantauan dan Dokumentasi Kontras.
Harus komplit ya.
Dan Bang Neta Espane, Ketua Presidium IPW.
Dan satu lagi ada Pak Andrea Pulungan yang merupakan anggota dari Kompolnas.
Kita akan berusaha untuk menghubungi beliau nanti melalui sambungan telepon.
Saya akan ke Mas Rifanli dulu karena kita belum dapat hasil investigasi secara utuhnya.
Mungkin bisa dijelaskan hasil investigasi.
Atas penyebab kematian lima orang ini seperti apa, Mas?
Sebelum saya ke arah sana, saya ingin menjelaskan bahwa Kontras pasca tanggal 24, tanggal 25 September.
Tepatnya kita membuka posko pengaduan bersama dengan tiga lembaga non government organization.
Kita membuka dan menerima sampai tanggal 3 Oktober kemarin ada 390 pengaduan.
Nah, dari 390 pengaduan itu kita follow up untuk kita cari tahu siapa yang ada di rumah sakit.
Siapa yang ditahan, dan siapa yang menjadi korban jiwa.
Nah, ternyata kita menemukan bahwa ada 4. Ini versinya Kontras.
Ada yang di Kendari dua, yang di Jakarta itu yang kita temui adalah almarhum Akbar Alamsyah dan almarhum Maulana Suryadi.
Dari keempat itu kita coba datangi pencarian fakta secara mendalam ke masing-masing korban.
Nah, pada tanggal 26 September itu Kontras juga merespon dengan melakukan pendalaman fakta.
Turun ke lapangan ke Kendari.
Untuk mengetahui penyebab kematian dari Yusuf Kardawi dan Larandi.
Nah, dari temuan yang dari pencarian fakta yang kita lakukan selama beberapa hari itu.
Kita menemukan bahwa penggunaan senjata api ini atau bawa senjata api oleh polisi ini.
Masih menjadi salah satu kebiasaan dari polisi dalam menangani aksi massa dalam jumlah besar.
Itu yang pertama, karena ini kita temukan juga informasinya itu sejak 21-23 Mei gitu.
Walaupun waktu itu Kapolri mengatakan bahwa tidak ada penggunaan senjata api.
Pada saat kerusuhan di depan Bawaslu ya.
Nah, sedangkan di Kendari ini kita menemukan bahwa ada selongsong peluru yang ditemukan oleh salah satu mahasiswa.
Yang menjadi rekannya, yang menjadi rekan dari si Yusuf dan si Larandi ini.
Nah, dari situ kita coba menemui para saksi-saksinya untuk mengetahui sebetulnya apa yang terjadi.
Jadi peristiwa di Kendari itu berawal dari.
Rusuh antara bentrok antara polisi dengan mahasiswa di depan gedung Disnaker Kendari.
Dan di dalam gedung itu ada anggota kepolisian.
Ini versi keterangan dari saksi yang kita temui.
Dan di depannya itu juga ada anggota kepolisian.
Nah, Yusuf Kardawi ini sempat melakukan ucapan ekspresinya dia atas tuntutannya selama ini.
Terus tiba-tiba rusuh atau bentrok.
Nah, tiba-tiba dia jatuh tersungkur.
Dan ketika temannya mau membantu dia, dia mengaku bahwa ditodongkan oleh seseorang tanpa seragam.
Yang diduga adalah pihak kepolisian.
Akhirnya dari situ dia langsung berlari zigzag untuk menghindari potensi tembakan jika ditembak.
Nah, di saat dia lari, jatuhlah korban berikutnya yaitu Larandi. Gitu.
Jadi yang tersebar di video-video yang selama ini beredar di media sosial itu atas nama korban Yusuf Qardawi.
Oke, dari Kontras sendiri apakah kemudian sudah memastikan bahwa orang yang menggunakan senjata tajam itu adalah dari personil kepolisian?
Meskipun kalau kita baca dari hasil investigasinya itu orang tersebut berpakaian layaknya preman gitu.
Dan berjaga di kantor Dinas Ketenagakerjaan di tempat Yusuf Kardawi dan juga Larani berada di sekitaran situ ya.
Itu sudah dipastikan melalui para saksi yang ada di situ atau?
Kalau soal kepastian bahwa yang melakukan itu adalah kepolisian sebetulnya bukan tugasnya Kontras.
Kalau Kontras melakukan pencarian fakta itu sebagai salah satu upaya masyarakat sipil untuk membantu atau terlibat dalam penegakan hukum dan HAM di Indonesia.
karena ini ada di dalam undang undang ham tiga puluh sembilan tahun sembilan puluh sembilan
Nah, tapi dari keterangan-keterangan yang kita dapat, kita temui beberapa saksinya, terus juga terekannya Randi dan yang merekam video itu.
Itu dia mengatakan diduga bahwa anggota kepolisian yang melakukan penembakan.
Oke, kalau dari Kontras ini sudah dapat hasil visumnya terhadap dua orang ini?
Mungkin dari pihak keluarga penyebab kematiannya apa? Karena memang kalau kita lihat di sini belum ada penjelasan yang rigid gitu, Mas.
Kalau penjelasan mengenai visum dari dokter itu kita sudah dapatkan, namun untuk keterangan tertulisnya itu belum kita pegang.
Belum dipegang ya Mas? Belum dipegang.
Oke, kita akan ke Pak Andrea Pulungan yang merupakan anggota Kompolnas sudah tersambung melalui sambungan telepon.
Selamat malam Pak Andre.
ya pak andre tadi sudah bisa berbicara dengan anda ya
Sudah bisa mendengar penjelasan dari Mas Rifanli Anandar terkait dengan hasil temuan Kontras?
Dari Kompolnas sendiri bagaimana menanggapinya? Karena kan ini ternyata ada keterangan dari saksi-saksi yang sudah berhasil dihimpun di lapangan.
Kontras datang ke Kendari dan ada saksi mata yang melihat langsung orang yang diduga aparat kepolisian memakai pakaian preman itu.
Menggunakan senjata tajam pada saat.
Menggunakan senjata api pada saat ditodongkan kepada Laradi dan juga Yusuf Kardawi, Pak Andrea.
Ya, jadi begini.
Kalau terhadap korban yang meninggal dunia, berarti kan upayanya adalah dilakukan otopsi.
Ya, terus penyebab kematiannya apa.
Atau mungkin yang dikatakan tadi visum.
Penyebab kematiannya apa.
Dan sudah tahu penyebab kematiannya apa.
Dilakukan juga pemeriksaan uji balistik.
Uji balistik terhadap senjata api dan.
Termasuk juga ke lapor untuk masalah peluru dan selongsong tersebut.
Dan hal itu sudah dilakukan oleh Barreskrim.
Jadi bukan oleh Polda Sultra.
Dilakukan oleh Barreskrim.
Kemudian terhadap terduga yang melanggar.
Bahwa ketika kegiatan pengamanan unjuk rasa membawa senjata.
Itu juga sudah diperiksa oleh.
Bahwa dia saat itu membawa senjata.
Apa yang dilakukannya adalah salah.
Ya, terus sudah diperiksa oleh Paminal.
Dan Paminal juga Paminal Mabes.
Oleh Propam Mabes.
Dan kemudian nanti akan segera disidangkan dalam waktu dekat ini.
Kalau kami lihat bahwa apa yang dilakukan oleh.
Itu ya boleh-boleh saja.
Ya, sebagai partisipasi masyarakat.
Dan kami juga berharap.
Kalau misalnya ada saksi.
Yang merasa mungkin ada dokumentasi lain.
Coba tolong diserahkan kepada Barreskrim.
Dalam hal ini kalau nggak salah di.
Direktorat Tindak Pidana Umum.
Kalau saya tidak salah.
Nah, serahkan untuk apa?
Untuk menjadi alat bukti.
Kan saksi itu alat bukti kan.
Rekaman mungkin bisa dijadikan petunjuk.
Nah, setelah itu.

Kan proses pro justisia ini berjalan.
Karena terus terang.
Sebenarnya peluru itu berasal dari mana.
Kan sebenarnya itu masih menunggu juga.
Uji balistik dan lapor yang.
Lapor yang dilakukan oleh.
Labfor Makassar di Makassar.
Lab Forensik Makassar dan uji balistik yang.
Dalam hal ini kalau saya ingat.
Raya kalau tidak salah itu dikirim ke.
Kalau nggak salah.
Untuk pemeriksaan itu.
Saya harap menunggu dan terima kasih.
Kontras sudah berpartisipasi.
Berikan informasi tersebut kepada Barreskrim.
Saya kira begitu.
Pak Andrea, ini menarik sekali bahwa.
Mantan Kapolda Sulawesi Tenggara.
Brigjen Polisi Irianto, ini beberapa hari setelah kejadian.
Mengaku bertanggung jawab dan mengakui.
Bahwa memang ada penggunaan senjata api.
Polisi ini menangani aksi unjuk rasa.
Dan beberapa waktu kemudian.
Kapolda Sulawesi Tenggara kemudian dimutasi.
Nah, ini bagaimana?
Apakah kemudian dari Kompolnas melihat bahwa
Sebetulnya ada kecocokan.
Ataupun ada satu rangkaian peristiwa.
Setelah dari pengakuan.
Kapolda Sultra ini?
Mengenai oknum yang melanggar.
Karena gini, perintahnya sudah jelas.
Sampai ke Kapolres dan Kapolsek pun.
Mulai dari Kapolri, Kapolda, Kapolres, Kapolsek.
Bahwa dalam pengamanan itu tidak boleh membawa senjata.

Tidak menggunakan peluru tajam.
Dan tidak menggunakan peluru karet.
Perintah tersebut dilanggar.
Oleh beberapa oknum anggota Polri.
Itu adalah hal lain.
Masih belum dapat ditemukan.
Sesungguhnya siapa yang melakukan penembakan.
Proses investigasi ini masih berjalan.
Termasuk yang saya sampaikan tadi.
Uji balistik dan.
Lapor serta penyidikan.
Yang dilakukan oleh Barreskrim.
Nah, apakah ada kesesuaian?
Saya kira tidak.
Tapi Polri mengambil langkah cepat.
Karena memang Kapolda merasa bertanggung jawab.
Walaupun anggotanya yang melanggar.
Ya, Polri mengambil.
mengambil langkah cepat untuk memutasi.
Jadi belum tentu juga.
Di antara enam itu.
Atau di lantai 9.
Atau di antara dua.
Atau di antara berapapun orang-orang yang periksa.
Oleh Paminal.
Atau oleh Provos.
Si pelaku penembakan.
Belum tentu juga gitu loh.
Tapi bisa jadi di antara mereka.
Makanya ini ada hal yang terpisah.
Mengenai pelanggaran membawa senjata.
Kondisi bahwa terjadi penembakan.
Dan ada dua korban meninggal dunia.
Oke, Pak Andrea, terakhir ini.
Berarti Anda dari Kompolnas mengakui ya?
Mendengar ada 6 orang polisi yang diperiksa itu.
Sudah dibebas tugaskan sekarang ini?
Polisi yang diperiksa itu.
pemeriksaannya kalau nggak tahu hampir selesai
Selesai dan mungkin dalam waktu dekat ini akan sidang.
Oke, terima kasih Pak Andre.
Nanti kita tunggu bagaimana hasil sidangnya.
Dan juga hasil uji balistik dari selongsong peluru.
Seperti yang tadi Anda sampaikan.
Andrea Pulungan yang merupakan anggota Kompolnas.
Terima kasih atas waktunya terhadap CNN Indonesia.
Nah, kita ke Bang Neta.
Tapi nanti dulu kita akan break.
Sesaat lagi kita akan kembali di Layar Demokrasi.
Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi.
Kita langsung ke Bang Neta.
Menanggapi hasil investigasi Kontras bahwa ditemukan.
Penyebab kematian terhadap dua korban itu adalah penggunaan senjata api.
Anda melihatnya dari IPW seperti apa?
Pertama kita apresiasi ini teman-teman Kontras yang sudah bekerja keras ya.
Harusnya polisi hadir di sini.
Menjelaskan apa yang sudah dilakukan Kontras.
Atau meng counter apa yang dilakukan Kontras.
Oke, kita sudah berusaha untuk mengundang.
Kabag Penum ataupun Kadifumas Mabes Polri.
tapi ya tidak ada yang bersedia untuk hadir
Ke depan itu polisi harus bersedia menjelaskan ini supaya clear.
Jadi dari pengamatan kita ya.
Dan informasi yang kita dapat.
Kan sampai hari ini.
Ada 12 polisi yang

Di antaranya mereka membawa senjata api.
Yang berpeluru tajam.
Dan ini sangat melanggar SOP.
Dalam mengamankan aksi massa.
Dan melanggar perintah Kapolri.
Ya karena Kapoldanya tidak mengkontrol.
Apa yang dilakukan anak buahnya di lapangan.
Ini satu kesalahan besar.
Yang sangat.
yang sangat mencederai
Rasa keadilan masyarakat.
Jadi oke, ada dua yang tewas.
Tapi masih ada satu yang luka.
Ibu hamil yang tertembak.
Peluru nyasar itu kan.
Ya nyasar apakah apa kita nggak tahu.
Tapi ini harus diurus polisi juga.
Keluarga korban itu kan.
Sempat menolak ya untuk di otot.
Di visum atau diotopsi.
Karena tidak percaya sama polisi.
Nah, sementara polisi.
Hanya polisi yang berwenang melakukan visum.
Tetap, tapi akhirnya mereka akhirnya mau juga.
Di mereka ikut mengawasi.
Kendari itu salah prosedur.
Dan itu kelalaian dari.
Pimpinan kepolisian di sana.
Kalaupun ada polisi yang.
Terlanjur di tempat itu.
Yang berpeluru tajam.
Seharusnya dia jangan bergerak.
Jangan ikut ikutan mengendalikan massa.
Karena dia tidak sesuai dengan prosedur.
Kapolda, mantan Kapolda Sultra.
Brigjen Irianto kan sebetulnya sudah mengakui.
Kesalahannya ya Bang Neta ya.
Bahwa dia berani bertanggung jawab.
Dan mengakui bahwa memang ada penggunaan senjata api.
Tapi prinsip keterbukaan publiknya.
Dari Mabes Polri terkesan sangat menutupi informasi ini gitu.
Malah beliau ini dimutasi ini.
bagaimana anda melihatnya dari ini

pertama saya menurut saya
untuk menutupi informasi
beliau harus menutupi informasi
Memang harus dimutasi, harus dicopot dari jabatannya.
Itu salah satu bentuk tanggung jawabnya.
Tapi tidak cukup sampai di situ.
Kapolda sebagai pimpinan kepolisian harus diadili juga.
Anda tuh sebagai Kapolda.
Anda punya tanggung jawab yang besar.
Untuk melindungi masyarakat.
Dan melindungi anggotanya.
Kemudian kalau ada masyarakat yang ditembak anggota polisi.
Anda jangan enak enakan sebagai.
Jenderal polisi dengan jabatan ini, Anda harus bertanggung jawab, diadili gitu. Itu yang harusnya diadili. Saya kira polisi harus bekerja.
Anggota polisi yang sudah ditahan, yang diindikasikan memegang senjata api berpeluru tajam, ini harus diperiksa.
Karena tiga dari enam itu kan tiga yang melepaskan tembakan.
Itu kan gampang, dari 6 itu 3 itu kan tinggal polisi menyisir saksi-saksi dulu, bukti-bukti, kemudian baru dilakukan uji balistik.
Ketika tiga orang ini sudah diketahui, tiga orang ini tidak pantas lagi menjadi polisi.
Dia harus dipecat dari polisi dan kena hukuman berat.
Ini Anda melihatnya prosesnya sangat lama sekali. Sangat lamban.
Seharusnya dengan derasnya tuntutan masyarakat, harusnya polisi bisa bekerja cepat.
Jangan kemudian alasan ini dibawa ke Belanda, dibawa ke Australia.
Polisi itu udah canggih. Mereka bisa bekerja cepat asal mereka mau.
Jangan kemudian mereka lamban-lamban untuk.
Masyarakat lupa, kemudian kasusnya ditutup.
Oke, Bang Neta tahan dulu.
Kita akan banyak nanti mengeksplorasi hasil temuan dari teman-teman dari Kontras.
Tapi kita akan kembali lagi usai jeda, tetap di Layar Demokrasi.
Masih bersama kami di Layar Demokrasi dan kami sudah berusaha untuk mengundang perwakilan dari Mabes Polri.
Namun tidak ada yang bersedia untuk hadir duduk di sini membahasnya bersama dengan kita.
Nah, saya mau ke Mas Rifanli.
Hasil investigasi Kontras juga menemukan fakta janggal penyebab kematian dari dua mahasiswa, dua pelajar di Jakarta.
Yakni Akbar Alamsyah yang kemarin baru saja meninggal dan juga Maulana Suryadi atau Yadi.
Hasilnya apa, Mas? Mungkin singkat padat.
Satu untuk korban atas nama Maulana Suryadi itu kita.
Sudah bertemu dengan pihak keluarga korban dan orang tua korban itu mengaku bahwa dia harus menandatangani sebuah surat.
Yang menyatakan bahwa Suryadi ini meninggal karena sesak nafas akibat gas air mata.
Karena secara sejak riwayat penyakitnya dia punya penyakit asma.
Namun ketika orang tua korban melihat jenazahnya pertama kali itu keluar darah dari bagian tubuhnya bahkan sampai dalam tahapan penguburan.
Itu yang ditemukan, sementara keluarga memang menolak.
Untuk dilakukan otopsi lebih lanjut.
Tetapi penandatanganan itu plus pemberian uang dari ngakunya kalau dari keluarga korban oleh pihak kepolisian itu santunan.
Itu adalah sebuah kejanggalan yang kita temukan.
Itu dari Suryadi.
Sementara yang dari Akbar ini dia sempat menghilang.
Dia ikut aksi, dia.
Dia entah apakah dia ikut aksi atau tidak.
Dia hilang dari tanggal 25 sampai tanggal 27.
Maksudnya hilang ini dia tidak.
Ditemukan oleh teman terakhirnya yang mana bersamaan pada awalnya.
Dan sempat ditetapkan sebagai tersangka ya?
Dan Oleh aparat kemudian kepolisian malahan ditarik ya, lagi. Ketika hilang.
Dan ditarik lagi karena ada kesalahan penulisan nama.
Ini kan sangat janggal.
Terus sempat keluarga korban mencari dari Polda sampai Polres Jakbar.
Jadi waktu pihak keluarga korban mendatangi Polres Jakbar.
Dia mengatakan bahwa saya mau mengirimkan makanan.
Dan diiakan oleh salah satu petugas di sana yang mengatakan bahwa iya, Akbar di sini, tapi.
Silakan taruh makanannya di depan.
Lalu ibu silakan pulang.
Setelah sampai rumah, dia mendapat informasi dari tetangganya.
Bahwa Akbar ada di rumah sakit Pelni.
Nah, ini kan ada kejanggalan.
Karena begitu keluarga mendatangi rumah sakit Pelni.
Dokter di sana mengiyakan bahwa ada Mr. X.
Yang mana itu adalah Akbar.
Karena waktu itu identitasnya tidak ditemukan dari Akbar itu sendiri.
Nah, ini kan ada perbedaan informasi.
Yang didapatkan dari pihak keluarga sama dengan mengiyakannya polisi itu tadi.
Bang Neta, kalau kita lihat ya.
Berarti kan bukan hanya di satu wilayah saja.
Bukan hanya di Sulawesi Tenggara.
Ternyata penanganan aksi unjuk rasa di ibu kota.
Di DKI Jakarta juga menemui masalah.
Sebetulnya protap yang diberlakukan oleh aparat kepolisian ini memang salah.
Atau di luar kontrol atau bagaimana sih pemerintah?
Tapi yang patut kita apresiasi.
Dari Polda Metro.
Mereka tidak terlihat menggunakan peluru tajam ya.
Kalaupun kemudian dua korban ini tewas.
Itu belum jelas apakah kena benda tumpul atau kenapa.
Inilah yang sebenarnya sangat kita sayangkan.
Harusnya keluarga korban itu mau diotopsi.
Kita desak kalau memang dia tewas akibat benda tumpul dipukuli.
Itu harus ditelusuri ya.
Jadi sebenarnya kalau di Polda Metro itu kita lihat ya.
Penanganan aksi demo itu sudah sesuai dengan SOP.
Cuma karena situasinya malam itu ya.
Di mana massa juga melempari polisi.
Dan polisi juga sudah lelah.
Sehingga terjadi bentrokan.
Dalam kondisi bentrokan di malam hari seperti itu.
Memang sulit sekali mengendalikannya gitu.
Tapi kalau dari Anda sendiri.
Melihatnya ada sudah prinsip proporsional itu terpenuhi nggak?
Artinya dengan masa sebanyak itu.
Penggunaan kekuatannya apakah sudah proporsional?
Sesuai dengan ancaman.
Kemudian krisis necesitasnya.
Penggunaan kekuatannya itu sudah terukur.
Prinsip alasan yang kuat untuk melakukan protap.
Ini sudah sesuai semua.
Sampai ada korban yang jatuh begini.
Sepanjang siang itu sudah sesuai.
Ketiga malam ini di luar kendali.
Seharusnya memang polisi karena mereka.
Harusnya bisa lebih bersabar.
Tapi karena mereka sudah tertekan sejak pagi.
Sehingga kesabarannya tidak terkendali.
Dan massa juga.
Juga semakin tidak terkendali ya.
Seharusnya mereka sebagai aparatur.
Harusnya bisa kesabaran tingkat dewa gitu ya.
Kalau misalnya sudah tidak sabar.
Kemudian boleh mukulin.
Artinya sudah berada di titik kulminasi.
Menjadi excuse gitu.
Untuk aparat memukuli.
Harusnya diganti dengan aparat yang baru.
Tapi karena keterbatasan polisi.
Sebagian dari mereka itu dibawa ke Papua.
Dengan keterbatasan itu.
delapan jam bekerja
Setelah itu diganti dengan.
Petugas yang baru.
Petugas yang baru ini.
Tidak dalam tekanan seperti petugas yang pertama.
Kalau mereka masih di situ juga.
Mereka gampang terpancing emosinya.
Stok airnya juga udah habis.
Gas air matanya juga habis.
Jadi banyak sekali.
Kendala-kendala di situ.
Banyak sekali keterbatasan.
Inilah yang menyebabkan.
Waktu demo itu kan.
Jam 5 tutup.
Jangan biarkan sampai malam.
Sebetulnya langkah langkahnya itu apa sih, Bang?
Artinya setelah kemudian.
Aksi unjuk rasa kan sampai pukul 8.
Ya. Setahu saya 18.
Nah, kemudian apakah ada langkah persuasif?
Ada langkah apa gitu loh.
Kok sampai bisa terjadi seperti ini?
Langkah-langkahnya seperti apa yang diketahui oleh IPW?
Pada batas waktunya.
Masa masih ada.
Polisi kan menghimbau supaya bubar, bubar.
Tapi kan massa tetap malah ngelempari polisi.
Harus segera dilakukan penyemprotan water cannon.
Untuk mengusir massa.
Tapi ketika water cannon di ini.
Masa bukan malah bubar, malah menyerang polisi.
Saya mau koreksi sedikit, Bang.
Karena pada tanggal ini rangkaian kegiatan aksi ini kan.
dari tanggal dua puluh tiga sampai tanggal tiga puluh
Dan dari beberapa aksi yang ada di Jakarta.
Terutama tanggal 30 September.
Itu saya dan teman-teman juga ada di lapangan.
Dan sebelum jam 6 itu sudah ditembakkan gas air mata.
Jadi kalau misalkan tadi Bang Neta bilang.
Polisi Polda Metro Jaya ini sudah oke.
Karena dia tidak menggunakan senjata api.
Tapi dia tetap tidak mengikuti protapnya.
Karena dia main menembakkan gas air mata saja.
Dan ada di lokasi.
Dan di Atmajaya diserang itu bagian medisnya gitu.
Jadi semua merasa terdesak dan bingung.
Akhirnya lari, kabur semuanya. Tidak.
Belum ada himbauan-himbauan yang jelas.
Kalau sampai medis diserang, itu udah menyalahi protap.
Oke, tapi menurut Bang Neta.
Aparat ini sudah cukup transparan tidak sih?
Memberikan informasi, kemudian berani mengakui kesalahannya.
Karena seolah olah ini bahwa tidak ada kesalahan yang diakui.
Kemudian menutup informasi terhadap keluarga korban.
Jadi kalau dikatakan transparan itu enggak juga ya.
Buktinya mereka tidak hadir di sini kan menunjukkan bahwa mereka tidak transparan.
Harusnya mereka hadir menjelaskan.
Tapi di satu sisi kadang-kadang mereka cukup transparan juga.
Misalnya ketika mereka mengakui ada 12 anggota polisi yang sudah ditahan.
Itu diketahui menggunakan peluru tajam, itu kan mereka sudah terbuka.
Gitu ya. Tapi di satu sisi ya mereka kadang-kadang tidak transparan juga.
Mungkin takut dengan tudingan publik, dengan opini publik yang negatif.
Tapi saya kira ke depan itu ya.
Begitu ada Kontras mengumumkan ini, hadir aja polisi.
Jelaskan kalau memang ini benar ya aku aja benar.
Kalau tidak dijelaskan seperti apa gitu.
Oke, kita nanti akan bahas lagi kira-kira apa yang harusnya dilakukan oleh aparat.
Menangani ataupun menyelesaikan persoalan aksi unjuk rasa ini.
Kita akan kembali saat lagi, tetaplah di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Bang Neta, ini ternyata kemarin selain mahasiswa dan juga pelajar,
Wartawan itu ikut menjadi korban loh.
Dari aksi unjuk rasa dan juga kekerasan aparat ini bagaimana?
Udah berkali-kali sebetulnya ini wartawan jadi korban.
Ya, sebenarnya kan tugas wartawan itu dilindungi undang-undang.
Sama kayak polisi juga, mereka bertugas berdasarkan undang-undang.
Wartawan juga gitu.
Cuma itu tadi, dalam kondisi chaos seperti itu sulit sekali.
Milah-milah mana wartawan, mana massa, mana pendemo ya.
Sebab itulah ketika chaos itu, saya kira semua pihak itu harus bisa menjaga dirinya masing-masing dan menahan diri.
Polisi karena dia orang yang terlatih, terlatih secara profesional, kesabarannya juga terlatih.
Mereka harus mampu tampil prima sebagai aparatur yang terlatih.
Karena mereka dibayar rakyat untuk terlatih.
Kalau kemudian mereka gampang terpancing emosinya, mereka nggak layak jadi polisi tuh.
Apalagi dengan semena-mena.
Arogan, apa namanya, melakukan pemukulan terhadap siapa pun.
Jadi saya kira kalau memang kemudian nanti ada wartawan yang dipukuli, saya kira organisasi kewartawanan harus protes.
Dan polisi itu harus diproses ke pengadilan sesuai dengan undang-undang pers ya.
Udah diproses cuma ditolak gimana tuh, Bang?
Saya kira nggak ada alasan untuk menolak itu.
saya kira harus ada tekanan
Harus ada tekanan.
Dari apakah dari lembaga pers atau dari masyarakat.
Supaya ada efek jerah.
Supaya polisi jangan ringan tangan memukul wartawan atau memukul siapa pun.
Bang, ini kalau kita lihat petinggi kepolisian ya, terutama Kapolri, Wakapolri ini terlihatnya tenang-tenang saja dalam menghadapi.
Ataupun sepertinya bagaimana ya menanggapinya tuh ya tenang-tenang saja gitu.
Tidak terlihat keseriusan dari para petinggi kepolisian untuk menyelesaikan persoalan ini.
Terutama penyebab jatuhnya korban dan pelakunya ini.
Jadi sebenarnya kalau dari luar mereka terlihat tenang.
Tapi sebenarnya kalau di internal mereka, mereka marah-marah juga, galau juga.
Terbukti kan langsung Kapoldanya dicopot.
Dicopot dari jabatannya, dimutasi.
Cuma kita.
Jabatan baru yang mau disiapkan. Ya, jangan.
Kita berharap jangan kemudian sebentar kemudian dikasih jabatan baru yang lebih enak lagi.
Saya kira begitu dicopot ya harus sanksi gitu lah.
Bila perlu dibawa ke pengadilan, tanggung jawab dia sebagai pimpinan.
Jadi kalau dikatakan mereka tenang.
kalau mereka tenang tenang
Ya, sepintas kita lihat tenang-tenang, santai kan.
Karena memang sebagai pejabat mereka memang tidak boleh menunjukkan kegalauannya.
Kalau mereka galau panik di depan publik, bagaimana anak buahnya?
Tapi di internal mereka kalau saya lihat sih cukup tegas juga.
Marah-marah juga ke bawahannya yang bekerja sembrono.
Cuma yang kita harapkan ada tindakan nyata dari pimpinan kepolisian.
Bekerja cepat, selidiki siapa yang melakukan penembakan.
Siapa yang melakukan pemukulan.
Kemudian orang-orang yang melakukan penembakan dan pemukulan itu tidak pantas lagi menjadi polisi.
Mas Irfan, bagaimana ngelihatnya?
Satu, polisi tidak belajar dari penanganan aksi massa sebelumnya, 21-23 Mei.
Pola-pola kekerasannya masih sama persis.
Penangkapan yang disertai dengan penganiayaan.
Malah yang kemarin ini saya lihat malah lebih parah gitu.
Padahal di hari Bhayangkara kemarin Kontras itu memiliki 3 high call.
Satu itu terkait dengan evaluasi.
Internal dan eksternal yang harus dilakukan oleh Propam.
Juga Kompolnas, Ombudsman, dan lembaga Komnas HAM lain.
Terus yang kedua diskresi.
Diskresi dari aparat kepolisian dalam penggunaan senjata api.
Yang ketiga itu soal penanganan aksi massanya.
Jadi mereka ini seolah-olah mengabaikan protap atau perkap-perkap yang ada.
Tentang HAM, terus ada 16 2006 tentang pengendalian massa dan lain-lainnya.
Itu selalu diabaikan.
Nah, kalau saya mau bilang.
Kalau polisi memang kurang transparan dalam hal ini.
Terutama dalam penanganan aksi massa.
Tidak transparan malah.
Saya ingat sekali di penanganan peristiwa 21 23 Mei.
Itu polisi menyiapkan satu tim investigasi yang dipimpin langsung oleh Irwasum.
Nah, sampai saat ini belum ada hasilnya apa.
Kontras sudah mengirimkan surat keterbukaan informasi publik.
Namun juga tidak dibalas, belum dibalas oleh yang bersangkutan.
Nah, tadi seperti yang sudah saya tanyakan.
Kalau Kontras melihatnya kurang ada keterbukaan.
Kurang ada transparansi dari kepolisian dalam menangani kejadian ini.
Dan ini ternyata sudah berulang kali.
Kalau kita ingat juga pas demonstrasi 212 ya.
Ini juga sempat terjadi sebetulnya.
Ya, kita juga melihat yang sama ya.
Saya kira harus ada perubahan yang signifikan di jajaran pimpinan.
Untuk bersikap lebih tegas lagi, lebih transparan lagi.
Supaya mereka tidak menjadi bulan-bulanan masyarakat.
Dan tidak membiarkan anggotanya itu menjadi predator masyarakat.
Itu yang kita lihat.
Cuma memang apa ya, dalam kondisi yang malam ya.
Biasanya bentrok itu sore sampai malam.
Itu agak agak sulit gitu loh mengendalikan polisi maupun massa.
Idealnya kan polisi itu ada yang ngawasi.
Apakah Propam setiap ada aksi demo ketika polisi bertugas?
Ada yang ngawasi.
Sehingga ketika mereka bekerja di luar batas batas profesionalisme mereka.
Diingatkan oleh atasannya.
Tapi kalau udah malam, sulit itu untuk mengendalikannya.
Oke, menurut Bang Pane, menurut Bang Neta dari IPW.
Kira-kira apa sebetulnya yang harus dilakukan kepolisian?
Untuk menyelesaikan dan juga mencari pelaku dari jatuhnya korban ini?
Peralatannya sudah cukup bagus.
Dan kerja mereka juga sangat profesional.
Diakui oleh lembaga internasional sebenarnya.
Tapi kembali lagi ke niat.
Mau atau tidak menyelesaikan ini secara cepat.
Saya kira mereka harus mampu mengungkap ini dengan cepat.
Toh mereka sudah menahan 12 orang.
Kemudian sudah menemukan 6 orang yang membawa senjata.
Tinggal mencari siapa pelaku penembakan itu.
Itu kan saya kira polisi punya kemampuan lah.
Persoalannya mau atau tidak.
Saya kira mereka harus berani transparan.
Berani berjiwa besar.
Ungkapkan aja bahwa ini anggota kita yang melakukan penembakan.
Dan pecat dari polisi.
Oke, oke, berarti kita tunggu nanti bagaimana hasilnya.
Pertanggungjawaban dari aparat kepolisian.
Untuk mengungkap siapa yang bertanggung jawab.
Atas meninggalnya 5 korban aksi unjuk rasa ini.
Dan demikian layar demokrasi malam ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses.
Dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita.
Amat bergantung kepada partisipasi Anda.
Dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Rifana Pratiwi, selamat malam.
Terima kasih.
terima kasih dok